Juga mengikuti festival budaya dengan menampilkan kesenian asli Indonesia seperti Reog Ponorogo dan Tari Barong. Para taruna juga unjuk skill dan kekompakan dalam genderang seruling Gita Jala Taruna. Usai mendapat penghargaan sebagai kapal latih tanding terbaik.
KRI Bimasuci dikunjungi Princess Royal British Anne.
Setelah itu pada Kamis 3 Agustus.
KRI Bimasuci dijadwalkan berlabuh di Arendal, Norwegia.
Kemudian singgah di Rostock, Jerman pada 10 Agustus mendatang.
KRI Bimasuci memang tengah melakukan misi diplomasi.
Ke sejumlah negara Asia, Afrika, dan Eropa.
Pelayaran dilakukan selama 214 hari.
Membawa Taruna AL Angkatan ke-70.
Masuk dalam jajaran kapal layar latih Akademi Angkatan Laut.
KRI Bimasuci merupakan pengganti.
Kapal legendaris KRI Dewa Ruci.
yang beroperasi sejak seribu sembilan ratus lima puluh tiga
KRI Bimasuci mengemban misi utama.
Untuk mempromosikan seni dan budaya.
Sekaligus tujuan wisata Indonesia.
Dengan begitu, kehadiran TNI Angkatan Laut.
Dalam setiap negara yang disinggahinya.
Selain dapat memberikan gambaran.
Dan pertunjukan kepada dunia tentang Indonesia.
Juga.
dan diperoleh dalam negara lainnya
Tercipta.
Sehingga misi diplomasi kami.
Sebagai satuan tugas.
Misi pelayaran diplomasi dan duta bangsa.
Dapat terwujud dengan baik.